Konflik dapat menimbulkan dampak kemanusiaan yang lebih besar.
Saya minta Menteri Luar Negeri dan jajaran kementerian terkait.
Segera mengambil tindakan cepat untuk melindungi WNI yang berada di wilayah konflik.
Akar konflik tersebut yaitu pendudukan wilayah Palestina oleh Israel.
Harus segera diselesaikan sesuai dengan parameter yang sudah disepakati PBB.